Padahal dulu ketika kamu baru bebas.
Kamu pernah bilang kalau.
Kamu masih mencintai aku.
Bahkan kamu masih memakai cincin pernikahan kita.
Tapi nggak sampai sebulan kamu sudah menerima lamaran orang lain.
Dan di depan kalian semua.
Di mana hari ini adalah momen yang sangat spesial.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
Menerima lamaran saya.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
Saya ingin kenal kamu lebih jauh.
Kata siapa kamu tidak pantas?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
Apa?
Kamu pernah menyelamatkan nyawa saya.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
Papa kamu pernah bilang ke saya.
Emang bener-bener serius sama kamu.
Saya harus bisa menerima kamu apa adanya.
Akan menerima kamu apa adanya.
kamu dan juga masalahmu
Pak.
Maukah kamu terima lamaran saya?
Iya Pak, saya terima.
saya terima lamaran saya
saya terima lamaran saya
Sayang.
Hei, kamu tuh mau ke mana sih?
Acara belum selesai loh.
Ya oke, kita pulang.
Karcis parkir mana?
Nggak tahu, kan tadi kamu yang naruh.
Kayaknya jatuh di dalam deh.
Kamu tunggu bentar sini ya.
Nino tuh kenapa sih? Kenapa?
Andin sama Al. Mana ya? Perasaan.
Kamu sudah menerima lamaran dari bos.
Padahal dulu ketika kamu baru bebas.
Kamu pernah bilang kalau.
Kamu masih mencintai aku.
Bahkan kamu masih memakai cincin pernikahan kita.
Tapi nggak sampai sebulan.
Kamu sudah menerima lamaran orang lain.
Mungkin buat kamu.
Cinta itu tidak sakral.
Sehingga kamu dengan mudahnya.
Untuk mengobrol cinta ke semua orang.
Sekarang bosnya Elsa.
Pernah bilang kalau.
pernikahan kita. Tapi nggak.
Sebulan kamu sudah menerima lamaran orang lain.
Aku tuh nyariin kamu tadi di atas, katanya cuma mau ke toilet.
Kok di sini?
Kok kamu masih manggil aku bapak?
Aku ini kan calon suami kamu.
Panggil Al atau Mas.
Yaudah, aku antar pulang ya.
Gak usah, Pak.
Gak usah mas, saya bisa pulang sendiri kalau nggak apa-apa.
Andin, aku ini sekarang calon suami kamu.
Itu sekarang jadi tanggung jawab aku.
Aku antar ya.
Tapi sebenarnya saya mau ke rumah sakit.
Ya udah gak apa-apa, aku antar ke rumah sakit.
Sekalian aku mau ngobrol sama orang tua kamu.
Bos aku. Oke. Kenapa? Aku mau nanya.
ya nggak bisa juga
jangan menganggup kalau bukan keluarga